Anda kembali di CNN Indonesia Newsroom.
Hari ini puncak perayaan HUT Transmedia.
Hari pertama dimulai.
Diadakan di dua venue berbeda.
Yaitu Trans Studio Bali dan Trans Studio Cibubur.
Acara malam ini dipastikan akan bertabur bintang.
Kemeriahan mulai terlihat.
Ini dia di Trans Studio Cibubur.
Yang merupakan salah satu venue perayaan HUT Transmedia ke-18.
Penonton sekaligus pengunjung Trans Studio Cibubur.
Akan menyaksikan pertunjukan spektakuler.
Bertabur bintang malam hari ini.
Tidak hanya menonton para pengisi acara.
Yang memeriahkan HUT Transmedia.
Pengunjung dipastikan juga dapat menjajal keseruan wahana-wahana menarik.
Di Trans Studio Cibubur.
Pesta perayaan ulang tahun Transmedia ke-18 dimulai hari ini.
Hingga besok bagaimana kemeriahannya?
Sudah ada koresponden CNN Indonesia,
Ruli Kurniawan di Trans Studio Cibubur.
Ruli, selamat malam.
Kalau saya lihat di belakang Anda ini sudah ramai.
Bahkan menurut pantauan dari teman-teman di Transmedia.
Para pengunjung ini sudah berdatangan sejak pagi.
Mungkin termasuk Ruli yang nggak sabar untuk menonton NCT Dream ya.
Boleh Rul, bagaimana digambarkan keseruan persiapan?
Kurang lebih sekitar berapa nih, 15 menit lagi ya.
Beberapa menit lagi ya.
Ya, sekitar beberapa menit lagi.
Kita akan melihat bagaimana nanti keseruan, kehebohan, spektakulernya perayaan ulang tahun Transmedia ke-18.
Di Trans Studio Cibubur pada malam hari ini.
Karena akan banyak sekali bintang tamu yang pastinya akan menggebrak.
Panggung yang ada di Trans Studio Cibubur.
Mulai ada Ari Lasso.
Akan ada BCL.
Dan juga ada Yovie Nuno.
Dan juga pastinya tadi Fani.
Akan ada NCT Dream.
Yang pastinya akan membuat kita.
Berjoget dan juga menyanyikan lagu-lagu Korea.
Beribadah ke
Pasti tahu dengan lagunya.
Dan juga masih kita lihat belakang saya ini memang sudah ramai sekali.
Sejak dari siang hari tadi.
Nampaknya sudah banyak juga tadi para pecinta dari NCT Dream.
Sudah mulai.
Apa bisa dikatakan ya?
Sudah mulai mematok tempat.
Dia akan berdiri di sini.
Akan berada di sini.
Sudah ramai sekali.
Kita lihat bagaimana saat ini situasi di Trans Studio Cibubur.
Tepatnya di Amphitheater.
Yang menjadi panggung utama perayaan ulang tahun Transmedia ke-18.
Di Trans Studio Cibubur.
Keramaian di sana.
Sudah banyak sekali penonton.
Dan juga pengunjung Trans Studio yang sudah hadir di sini.
Mereka masih menantikan.
Kira-kira akan seperti apakah opening dari acara perayaan puncak ini.
Dan kita lihat sini sana sudah ada beberapa kru dari Transmedia.
Sedang mengecek-ngecek atau final check.
Panggung seperti apa.
Baik dari audionya, lightingnya.
Dan juga tadi ada sedikit koreo juga sudah ada di sana.
Dan kita akan lihat nanti keseruannya akan seperti apa.
Namun yang jelas ini sudah.
Ramai sekali di sini.
Sudah riuh sekali di sini.
Dan memang diprediksi ada sekitar 4.000 pengunjung.
Akan menyesaki, akan memenuhi Trans Studio Cibubur pada malam hari ini.
Melihat bagaimana keseruan, kemeriahan dan spektakulernya.
Puncak perayaan ulang tahun Transmedia ke-18.
Pada hari pertama tanggal 14 Desember 2019 ini.
Karena besok masih ada perayaan yang kedua.
Dan pasti akan lebih heboh lagi.
Karena akan ada EXO di sini.
Oke, selamat menikmati, Ruli.
Dan juga selamat malam mingguan ya.
Di Trans Studio Cibubur.
Selain dari Trans Studio Cibubur.
Perayaan hari jadi atau hari ulang tahun Transmedia juga diselenggarakan.
Sejumlah artis ibu kota dipastikan akan unjuk gigi.
Menunjukkan penampilannya dari beberapa wahana yang ada di sana.
Malam hari ini rencananya ada tiga penyanyi ibu kota yang akan tampil.
Secara langsung dari Trans Studio Bali.
Ada pelantun lagu Kekasih Bayangan Cakra Khan.
Jumat malam yang sudah melakukan rehearse.
Bersama para penari.
Selain itu di wahana Action Zone.
Cakra Khan juga mencoba bernyanyi dari wahana rumah ilusi.
Sedangkan Isyana Saraswati juga akan tampil.
Dari potongan tiruan kapal Titanic di zona Port of Liverpool.
Selain itu, Koes Plus Junior juga akan menghibur.
Pemirsa Transmedia dari Trans Studio Bali.
Hari Minggu malam atau di hari kedua perayaan HUT ke-18 Transmedia.
Artis yang juga akan tampil.
Di antaranya cita-cita.
Serta Marion Jola.
Kita langsung ke Trans Studio Bali.
Untuk melihat bagaimana persiapan perayaan HUT Transmedia.
Bersama koresponden CNN Indonesia.
Igede Nyoman Wiryadinata.
Nyoman, selamat malam.
Anda bisa gambarkan sedikit.
Buat kami mungkin sedikit iri.
Dengan perayaan HUT Transmedia ke-18.
Yang katanya dipastikan dijamin akan berlangsung meriah.
Malam hari ini, Nyoman?
Ya, Tiffany, memang nanti tidak hanya di Cibubur.
Siaran langsung perayaan hari ulang tahun ke-18 Transmedia.
Juga akan dilakukan dari Trans Studio Bali.
Dan nanti setelah dibuka satu lagu dari Cibubur.
Beberapa menit lagi mungkin akan ada pembukaan.
Kemudian ada satu lagu dari Cibubur.
Baru kemudian akan.
Menuju ke venue yang ada di belakang saya ini.
Sebuah tiruan potongan kapal Titanic.
Isyana Saraswati akan menyanyikan lagu.
Kau Adalah dari atas kapal.
Atau mengelilingi kapal yang
Atau potongan kapal yang ada di sini.
Nah, walaupun nanti ketika misalnya.
Isyana menyanyikan lagu.
Memang pengunjung tidak boleh.
Ataupun pengunjung yang datang ke Trans Studio ini.
Tidak boleh untuk melakukan aktivitas di sana.
Sehingga saat ini memang masih diperbolehkan.
Karena acara belum mulai.
Dan nanti juga tidak hanya di
Di zona pelabuhan Liverpool.
Juga nanti akan ada pementasan di zona-zona yang lain.
Nanti ada tidak hanya Isyana Saraswati.
Namun juga ada Cakrakan.
Kemudian ada juga.
Cita Citata ternyata malam ini juga akan manggung di Bali.
Termasuk juga nanti ada Koes Plus Junior.
Dan mereka juga akan berkolaborasi.
Antara Cita Citata dengan Koes Plus Junior.
Termasuk juga dengan Isyana Saraswati.
Dengan Koes Plus Junior.
Memang wahana-wahana ini memang dipersiapkan.
Setelah diresmikan pada tanggal 12 Desember kemarin.
Ada beberapa wahana yang sudah dipersiapkan.
Nanti untuk menjadi venue-venue secara langsung.
Yang akan memeriahkan hari ulang tahun ke-18 Transmedia.
Akan menyaksikan bagaimana.
Karena kalau kita lihat saat ini.
Para pengunjung Trans Studio Mall masih menikmati.
Mereka masih tersebar.
Kemungkinan nanti ketika para artis sudah mulai manggung.
Sudah mulai menampilkan.
Aktivitasnya kemudian berkolaborasi.
Dengan penari-penari latar yang sudah dipersiapkan.
Kemungkinan penonton akan mulai berkerumun.
Menuju venue-venue yang sudah disiapkan di Trans Studio Bali ini.
Tidak hanya mereka.
Ataupun pengunjung yang datang ke Trans Studio Bali.
Bisa menikmati acara-acara di hari pertama.
Ulang tahun dengan tajuk Bond 18 ini.
Karena ini akan disiarkan secara langsung.
Oleh stasiun-stasiun TV yang ada di grup Transmedia akan.
Jutaan orang akan menonton.
Dan mereka yang belum bisa hadir di Trans Studio Bali.
Maupun di Trans Studio Cibubur.
Juga dapat menyaksikan.
Baik live di stasiun TV.
Yang ada di media-media di bawah Transmedia.
Dan memang mereka yang nanti akan datang ke sini.
Pengunjung yang datang ke sini.
Akan mempunyai kesempatan besar.
Para penyanyi idolanya.
Mau berfoto bersama nanti ketika sudah.
Usai melakukan penampilan.
Atau unjuk aksi selama.
Perayaan di hari pertama.
Hari ulang tahun Transmedia yang ke-18 ini.
Gede Nyoman Wiryadinata.
Karena kurang lebih 10 menit lagi akan dimulai ya.
Tayangan HUT Transmedia ke-18.
Terima kasih sekali lagi, Nyoman.
CNN Indonesia Newsroom masih akan kembali dengan informasi menarik lainnya.
Jadi pastikan Anda tetap bersama kami.